Industri keuangan berbasis digital ataupun juga fintech memiliki masa depan yang menjanjikan di Indonesia.
Perkembangan pesat teknologi finansial diakini mampu memberikan akses layanan keuangan kepada kelompok masyarakat hingga lapisan paling bawah.
Lantas apa saja potensi fintech bagi masyarakat Indonesia?
Kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Industri teknologi keuangan berbasis digital atau fintech semakin berkembang di Indonesia.
Bank Indonesia memperkirakan realisasi nilai transaksi fintech di Indonesia pada 2016 mencapai 14,5 miliar dolar Amerika atau setara lebih dari 190 triliun rupiah.
Sementara untuk tahun ini, Lembaga Riset Statista memproyeksikan nilai transaksi fintech di Indonesia akan meningkat menjadi 18,64 miliar dolar Amerika atau sebesar 240 triliun rupiah.
Pembayaran melalui skema digital bakal mendominasi transaksi fintech di Indonesia.
Fintech juga memiliki pasar pembiayaan yang besar.
Hal ini tercermin dari kesenjangan antara kebutuhan pendanaan yang mencapai 1.649 triliun rupiah dengan kemampuan lembaga keuangan yang saat ini hanya mampu menyediakan dana sebesar 660 triliun rupiah.
Untuk mendukung industri fintech di Indonesia, Otoritas Jasa Keuangan atau OJK harus menggenjot angka literasi dan inklusi keuangan.
Ini artinya masih banyak penduduk Indonesia yang belum memiliki akses keuangan.
Padahal potensi industri keuangan berbasis digital ini akan tumbuh secara signifikan.
Riset Statista menunjukkan pada 2021, nilai transaksi fintech di Indonesia akan melonjak menjadi 37,15 miliar dolar Amerika atau hampir mencapai 500 triliun rupiah.
Angka ini tumbuh tiga kali lipat dari nilai transaksi pada 2000.
Potensi yang besar ini juga harus diikuti kepatuhan pelaku fintech untuk mengikuti aturan.
Otoritas yang berlaku. OJK mencatat hingga awal tahun 2017 terdapat 600 perusahaan fintech yang bergerak di sektor pinjam meminjam di Indonesia.
Namun, dari jumlah tersebut hanya 157 perusahaan yang sudah melapor ke OJK.
Perusahaan sudah mematuhi ketentuan peraturan OJK dengan skema pinjam meminjam antar pihak.
Pesatnya perkembangan industri keuangan berbasis digital akan sangat bergantung pada kepatuhan pelaku dan kesiapan payung hukum.
Hukum, serta perangkat teknologi.